Kecelakaan lalu lintas kembali terjadi di daerah Emen Subang, Jawa Barat.
Kepala Korps Lalu Lintas Polri, Irjen Pol Royke Lumowa mengungkapkan setidaknya 9 orang mengalami luka berat.
Pihaknya juga akan melakukan evaluasi terhadap kelayakan tanjakan MN mengingat kecelakaan yang sering terjadi.
Dari video amatir yang beredar secara viral, kecelakaan terlihat terjadi di tanjakan MN Subang.
Kali ini sebuah minibus travel bernomor polisi E7548PB.
Terguling di titik yang sama ketika kecelakaan bus maut yang terjadi pada beberapa waktu lalu.
Menurut salah seorang saksi mata, kecelakaan terjadi diduga akibat remblong.
Ada sekitar belasan penumpang dalam minibus tersebut.
Kini proses evakuasi bangkai kendaraan tengah dilakukan oleh petugas.
Sedangkan para korban sudah berhasil dievakuasi dan dilarikan ke Puskesmas Jalan Cagak.
Kepala Korps Lalu Lintas Polri Irjen Pol Royke Lumowa mengungkapkan setidaknya 9 orang mengalami luka berat.
Masih luka-luka ada, tapi luka berat 9.
Meninggal dunia mudah-mudahan tidak ada. Tidak ada meninggal.
Itu informasi awal yang memang harus dicek.
Setelah dicek? Tidak ya.
Tapi luka berat ya.
Mudah-mudahan segera sembuh ya.
Dan mudah-mudahan informasi itu benar.
Bahwa tidak ada meninggal.
Karena ini kejadian baru saja.
Kami updating terus.
Mungkin bukan petugas.
Tapi jalannya ini.
Udah nggak layak kali dilewatin.
Mau petugas berapapun di pagar betis.
Kalau jalannya tidak aman, nanti dipelajari lagi ya.
Tapi tidak boleh lama juga mempelajari.
Harus segera ambil keputusan yang cepat dan tepat.
Tidak layaknya terlalu sempit atau terlalu curam?
Dari atas terlalu curam dan menikung.